Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku gembira.
Timnas sepak bola Indonesia U23 mampu tampil cemerlang.
Di laga awal SEA Games ke-30 di Filipina.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini berharap
Timnas U23 Indonesia bisa meraih medali emas di SEA Games Manila.
Satu di antara pemain andalan timnas Indonesia asal Surabaya.
Evan Dimas Darmono turut diberi dukungan oleh Risma.
Risma berjanji jika Evan Dimas dan Timnas U23 bisa meraih medali emas,
Evan Dimas akan diarak keliling kota Surabaya menggunakan andong.
Risma juga berjanji akan memberikan Evan Dimas penghargaan serta bonus.
Evan Dimas ya, wakil dari Kota Surabaya. Ingat bahwa 3,4 juta warga Surabaya semua melihat dan semua memperhatikan kamu. Tapi nggak usah khawatir karena semua mendoakan kamu. Jadi karena itu Evan Dimas kebanggaan kami, warga Kota Surabaya.
Ayo berjuang terus sampai kalau perlu di titik darah penghabisan.